Teh, itu warungnya Mas Satria. Tapi kan nggak ada salahnya kalau Teteh nanya sama Mas Satria, Maya boleh bantu atau enggak.
Toh juga Maya kan nggak mau nyusahin, Teh.
Iya, Mai. Tapi niat kamu kan ngedeketin Satria.
Bukan mau bantu-bantu beneran.
Kalau kayak gitu emang kenapa, Teh?
Kamu jangan pernah jodohin aku sama orang lain lagi ya.
Kamu jangan suruh orang untuk mencintai aku.
Perasaan itu nggak bisa dipaksain, Wi.
Tapi kayaknya Teteh nggak bisa menuhin janji Teteh untuk deketin kamu sama Satria.
Bukan apa-apa, Mai. Teteh nggak enak.
Takutnya Satria malah marah sama Teteh.
Jadi mulai sekarang kamu usaha sendiri ya.
Kok Teh Dewi?
Kayak gitu sih?
Jadi Teh Dewi lebih nggak enak sama Mas Satria daripada sama Maya.
Atau jangan-jangan Teteh takut ya kesaing sama Maya?
Makanya jadi Teteh nggak mau bantuin.
Bukan begitu, Mai.
Bukan begitu terus apa, Teh?
Teteh nggak usah banyak alasan lagi.
Maya udah tahu kok Teteh sekarang orangnya kayak gimana.

Sesuatu sama kamu.
semoga ilah ini mereka sesuai

kamu pindah silahkan ya
Andre.
Ini penantian aku dari dulu, Wi.
Kamu tahu kan perasaan aku sama Andre.
Aku suka dia dari kecil bahkan sampai sekarang dan.
Dan akhirnya kita memulai suatu hubungan.
Ya, kita benar-benar coba.
Aku tahu memang hubungan aku masih belum kuat sama dia.
Tapi yang aku takutin, Wi, kalau
Kalau kamu deket lagi sama dia.
Dia bisa berubah pikiran dan.
Dan ngejauhin aku.
Jadi aku benar-benar minta tolong sama kamu, Wi.
Minta tolong sama kamu untuk ngejauhin dia.
Tolongin aku ya, Wi.
Kamu mau kan tolongin aku?
Mbak Lila nggak usah khawatir.
Dewi akan coba menuhin permintaannya Mbak Lila.
Makasih banget ya, Wi.
Ini benar-benar berarti banget buat aku.
Jangan bikin keputusan secara sepihak.
Saya ngerti ada berita itu di koran.
Tapi bukan karena saya yang bodoh.
Tapi dia yang penipu kelas kakap.
Biar saya jelaskan.
Belum selesai ngomong udah diputus.
Kemarin udah 5 calon klien yang mutusin hubungan sepihak gara-gara berita di koran itu.
Kalau gini terus bisa rugi aku.
Lagi juga ngapain sih mesti ada berita di koran seperti itu?
Mereka nggak mikir apa?
Dampaknya pasti akan seperti ini.
Nah, saat ini aku bacain ya.
Ada martabak manis yang spesial keju komplit.
Terus ada yang spesial keju.
Dia gadis yang selalu bikin aku basial.
Sekarang dia enak-enaknya aja ketawa.
Aku harus kasih dia pelajaran.
Kok ibu belum bangun ya?
Dari tadi malam.
Napas ibu sesak.
Ada yang tersumbat di dalam, Mai.
Yaudah, yaudah, kita ke dokter aja ya, Bu ya.
Biar Maya bawa ibu ke dokter ya.
Ibu masih kuat kok.
Lagian kita kan nggak ada uang.
Kamu gak usah bilang dulu sama Dewi ya, Mai.
Ibu nggak mau.
Ibu nggak mau kalau dia khawatir.
Dia kan baru masuk kerja.
Jangan bilang-bilang Dewi dulu.
Yaudah, Ibu tenang aja ya.
Istirahat ya, Bu ya.
Pasti sembuh.
Mau pergi?
Raja dan Ratu main dingdong.
Mau nengokin Satria dong.
Mau ke warung ya?
Ikut dong, mau lihat juga.
Di Sungai Kapuas ada jin pilek jalan-jalan pakai piyama.
Awas kalau kamu bikin aku enek nyuri-nyuri perhatian Satria.
Aku lagi ngeracik jamu buat besok, Sat.
Jadi besok tinggal diseduh.
Mati lampu, Sat.
Ada-ada aja sih.
Coba deh kamu cek di bawah meja.
Waktu aku beres-beres ada lilin di situ.
Di mana? Di bawah meja.
Ada, Sat. Tapi udah pendek-pendek.
Kalau mati lampunya lama gimana?
Ya udah deh, aku ke warung dulu deh.
beli yang baru ya
Mau aku temenin?
gak usah dwi kamu di sini aja biar aku aja yang beli
Ke warungnya Satria? Iya. Aduh.
Kesaing. Satria udah bikin usaha, kamu masih gini-gini aja.
Macem-macem. Udahlah, ikut sebentar.